Jangan, Ratu. Jangan kau keluarkan kekuatanmu sekarang.
Aku rasa ini saat yang tepat untuk mencoba kekuatan baruku.
Tidak sekarang, Ratih.
Biarkan dirimu ditangkap perempuan ini.
Karena kau akan dibawa ke suatu tempat untuk menyelesaikan takdirmu.
Tempat apa itu?
Aku sama sekali tidak mengenalnya.
Tapi setidaknya aku merasa lega.
Karena ibunda tidak dalam bahaya.
Sekarang aku harus menemukan tempat itu.
Usaplah lengan kananmu.
Ini benar-benar sangat aneh dan sangat menakjubkan.
Apa yang aku alami?
Tidak akan bisa lari dari.
Untuk itu hamba mohon.
Agar Gusti Prabu dapat memancing kuncung hitam untuk ke arah hamba.
Supaya hamba mempunyai kesempatan untuk menyerangnya.
Sejak tadi, Yudhakara terus saja menyerangku.
Sepertinya dia benar-benar ingin menghabisi nyawaku.
Ke mana perempuan itu?
Aku harus bisa membunuhnya.
Karena hanya dengan itu aku bisa menjadi murid utama guru.
Biarkan dia pergi.
Lebih baik kau menyingkir.
Jangan sampai aku melukai dirimu.
Aku harus mempermainkan perasaan.
Agar dia tidak mengejar Prahasini. Bukankah kau katakan
Kau, Nimas. Sekali lagi aku bilang kepadamu, minggirlah. Jangan sampai aku melukai dirimu.
Melukaiku, Yudhakara. Jika ditambah kamu melukaiku sekali lagi, aku rasa.
Yudhakara. Baiklah, jika itu maumu.
kupilang diam kau nimas
Aku
Ada apa, anak muda? Bagaimana?
Kalau dalam tiga jurus, aku tidak sanggup menahan jurus dari
Aku sendiri yang akan membunuh ayahanda. Au, au, au. Halus, halus.
Ini menarik. Aku terima tantanganmu, anak muda.
baiklah jika itu maumu